Nggak mungkin untuk disembuhkan lagi.
Kita harus yakin, kita harus optimis.
Siapa yang suruh beresin kamar Tika?
Kamu tahu nggak boneka?
Ini. Kamu ini emang sengaja ya mau bunuh kakak kamu, hah? Enggak, Ma.
eh kok gitu sih sindiranya papa nih
Keluar semua dari kamu. Cepetan. Nih.
Nangis lagi. Berisik tau.
Jelek, jadi tambah jelek.
Marah loh. Ya malu dong.

Kamu jangan nangis terus ya, sayang.
Udah dong, kamu jangan cengeng.
Udah, diam sayang.
Aduh, kalau kamu nangis di sini tante gimana?
Nanti tante dimarahin mama kamu.
Kamu tahu kan sifat mama kamu seperti apa?
Udah diam ya sayang ya.
Ana maunya tinggal sama tante di sini.
Kasihan mereka kan?
Kamu pulang ya.
Kenapa nggak ada satu orang pun yang tulus mau bantuin aku?
Mama sekarang benar-benar musuhin aku.
Tampaknya kanker darah Tika nggak mungkin untuk disembuhkan lagi.
Kita harus percaya, Ma.
Pasti ada jalan buat kesembuhan Tika.
Kita harus yakin, kita harus optimis, dan kita juga harus tetap menyemangati Tika.
Pokoknya Tika harus tetap sembuh.
Mama akan lakukan apa saja untuk kesembuhan Tika, Pak.
Mama belum siap untuk kehilangan Tika.
Papa ngerti sekali.
Makanya kita juga harus tetap terus berdoa sama Allah.
Minta kesembuhan buat Tika.
Ini bukan salah kita. Ini bukan mau kita.
Jadi biarkan Allah yang memberikan yang terbaik buat Tika.
Anla yang harus membayar semua penderitaan Tika ini.
Ma, jangan ngomong kayak gitu dong.
Itu kan masih kecil, dia nggak ngerti apa-apa kok.
Harus bertanggung jawab.
Jika suatu hari nanti Tika membutuhkan organ-organ tubuh untuk kelangsungan hidupnya.
Ana lah yang harus mendonorkannya.
Kalau masih ada jalan keluar lain, kenapa harus mengorbankan anak?
Cuma dia yang bisa menyelamatkan Tika.
Papa ingat nggak? Bukankah waktu kita mau punya anak, kita udah sepakat.
Kalau anak yang kita lahirkan nanti seluruhannya untuk kesembuhan Tika.
Pak, Ana itu cuma bayi tabung.
Bayi yang sengaja dilahirkan untuk diambil organ tubuhnya.
Jadi, biarkan saja dia menjalankan tugasnya untuk menjadi donor bagi Tika.
Jangan diungkit-ungkit lagi hal itu, kenapa sih?
Biar bagaimanapun juga anak itu anak kita kok.
Dia punya hak untuk hidup, dia punya hak untuk dapat kasih sayang.
Pokoknya betulan ya, Pak.
Kalau Tika sudah sembuh, kita pergi ke Dufan bareng, ya.
Tapi Ana diajak kan, Pa?
Anak-anak papa semuanya diajak, tapi ada syaratnya.
Makannya buruan dihabisin.
Ntar telat sekolahnya, ya.
Siapa suruh kamu makan daging ayam? Hah?
Ini untuk Tika, bukan buat kamu.
Kamu itu masih sehat, nggak perlu makan daging ayam, tahu?
Tapi Ma, Ara kan pengen makan ayam sekali ini.
Udah, ini.
Ini aja, lebih sehat buat kamu.
Udahlah kasih aja, kenapa sih? Masih banyak kan bisa digoreng lagi.
Papa kira Mama itu pembantu?
Mama itu udah gak punya waktu.
Tika masih belum makan, rumah masih berantakan.
Aduh, udah deh, jangan bikin Mama tambah marah.
Hei, kamu tuh ya, kalau kamu nggak bisa makan seadanya, makan sekalian.
Atur, manja, selalu bikin masalah. Tahu nggak? Hah? Dengan kehadiran kamu itu, keluarga kita makin berantakan.
Mau makan aja susah, minta daging ayam segala.
Eh, denger ya, kalau orang tua sedang bicara, kamu jangan coba-coba ninggalin. Itu namanya kurang ajar, tahu?
Nih, ya, makan.
Enak aja suapin. Makan sendiri.
Makan.
Makan daging.
aku lagi suruh makan
Kamu nih.
Dagingnya keras, Mak.
Yang ini pasti nggak keras.
Masih keras, Nak.
Terus kamu mau makan apa, Nak?
Kamu harus makan, Nak.
Berangkat dulu ya.
Yaudah sana pergi.
Ya udah pergi sana, kenapa sih?
Tika boleh pergi sekolah bareng Ana ya?
Kamu itu belum sembuh benar, Nak.
Nanti kalau kamu sudah sembuh,
Kamu pasti diizinkan masuk sekolah.
Tika maunya sekarang.
Iya, boleh ya.
Tika udah sehat kok.
Hari ini kamu nggak usah masuk sekolah.
Hari ini kan ada ulangan, Ma.
Ana harus masuk, Mama.
Kamu jangan melawan Mama ya.
Kamu tuh harus solider sama kakak kamu.
Dan kamu harus nurut dengan perintah Mama.
Kalau kamu memang sayang sama kakak kamu.
Bawa makanan ke dapur.
Buang ke tempat sampah.
Ngapain kamu berdiri di situ? Tadi Mama
Apa? Hah? Mama suruh buang daging.
Kan? Pulang cepetan!
Sayang. Eh, pakai
Kalau sayang tuh makan dari tempat sampah.
Saya minta tolong sama Mbak Susan buat nasehatin Sarah.
Saya tuh udah nggak tahu lagi gimana cara ngomong sama Sarah.
Akhir-akhir ini semenjak Tika sakit dia tuh makin kasar sama Ana.
Menurut saya tindakan Sarah itu sudah benar.
Memang terkadang Ana suka cari perhatian.
Apalagi dia tahu kakaknya sakit sakitan.
Biasa anak kecil suka cemburu.
Ana itu sudah saatnya harus dididik disiplin.
Dia harus mengerti situasi yang sebenarnya.
Dan jangan beri kesempatan dia untuk melawan.
Lama-lama anak akan sadar.
Dia hidup di dunia ini hanya untuk menolong kesembuhan kakaknya.
Tunggu.